Nah, kalau berikutnya ini kecintaan terhadap kesehatan ya. Banyak orang kini menggandrungi tren minum jus daun seledri.
Tapi tahukah Anda ada juga daun ketumbar dan daun peterseli yang kerap dianggap sama oleh sejumlah orang.
Padahal berbeda ya, karena memang kalau dilihat bentuknya pemirsa ini mirip-mirip ya.
Nah, ketiganya itu ternyata memiliki perbedaan, baik bentuknya ataupun juga baunya.
Lalu apa manfaat dari daun-daun tersebut? Kita lihat liputannya.
Tak sedikit orang yang masih keliru membedakan bahan masakan atau bumbu dapur.
Seperti daun ketumbar, daun seledri, dan daun peterseli.
Ketiganya memang punya bentuk yang tampak serupa.
Daun seledri, kalau ini peterseli, kalau ini daun selada.
Daun ketumbar saya belum pernah lihat. Tapi kalau kayaknya sih ini.
Ini daun ketumbar ini.
Dari baunya aja sama bentuk daunnya.
Dimulai dari daun seledri. Bentuk daunnya menjari mirip daun peterseli.
Hanya saja ukuran batang dan daun pada seledri lebih besar dibandingkan peterseli.
Pinggiran daunnya pun bergerigi dan cenderung runcing.
Batang seledri memiliki permukaan yang tidak halus.
Biasanya, daun ini dicincang kasar sebelum dicampur pada masakan.
Ada pula seledri impor yang kerap dijadikan bahan baku pembuatan jus seledri.
Selanjutnya ada daun ketumbar.
Ukuran satu ikat daun ketumbar mirip dengan daun seledri.
Namun jika dikenali melalui fisiknya, daun ketumbar berbentuk lebih bulat dibandingkan daun seledri.
Ini memiliki rasa dan aroma yang sedikit langu.
Sehingga cocok dihidangkan bersama masakan beraroma tajam seperti tom yum dan kare.
Satu lagi, ada daun parsley atau peterseli.
Dibandingkan daun ketumbar dan seledri, daun peterseli punya ukuran lebih kecil dan bentuknya sedikit bertumpuk.
Batang daunnya cenderung bundar dan halus.
Daun ini tidak begitu banyak mengeluarkan aroma.
Sehingga cocok dijadikan sebagai pemanis atau yang dikenal dengan garnish.
Pada aneka makanan berat atau ringan.
Jika sudah mengetahui perannya masing-masing dalam aneka masakan,
Lantas, bagaimana dengan khasiat dari beragam dedaunan ini?
Nah, seperti kita lihat pada peterseli itu juga vitamin C-nya sangat tinggi.
Jadi ketika peterseli kita gabung nanti dengan jambu biji misalnya, sama-sama vitamin C-nya tinggi.
Itu perannya sebagai antioksidan yang kuat.
Apalagi di dalam peterseli ada flavonoid.
Nah, antioksidan ini yang kuat ini bisa sebagai preventif kita untuk terjadinya berbagai macam penyakit.
Hingga kini, dedaunan itu termasuk golongan sayuran penyedap masakan.
Dan khasiatnya hanya sebagai pencegah sejumlah penyakit.
Seperti mencegah tekanan darah tinggi, mencegah peningkatan gula darah, mengontrol kolesterol jahat, dan mencegah infeksi saluran kemih.
Sabila Destu, Septiadi Pradana, Jakarta.